Dari Istana Kepresidenan, Sekretaris Kabinet Pramono Anung menyebut
Tidak lama lagi Presiden Jokowi akan mengumumkan siapa bakal calon wakil presiden pendampingnya.
Presiden Jokowi juga akan mengumpulkan para ketua umum partai politik pengusungnya.
Sebelum mengumumkan pendampingnya dalam Pilpres mendatang.
Politisi senior PDI Perjuangan ini juga membantah.
Isu mengenai keluarnya PKB dari koalisi pendukung Jokowi.
Pramono juga mengisyaratkan Jokowi tidak perlu menunggu putusan gugatan Mahkamah Konstitusi.
Perihal masa jabatan Wapres sebab waktu pendaftaran yang sudah mepet.
Meski tidak merinci kapan tepatnya dan siapa cawapres pendamping Jokowi.
Namun, Pramono memastikan jika sosok pendamping Jokowi dapat diterima seluruh rakyat Indonesia. Oh, nggak benar. Menyikapinya hal itu gimana? Nggak ada yang mau mundur karena seperti misalnya pertemuan para sekjen kemarin juga udah ini, dan nanti.
Dalam waktu dekat, mungkin besok, kalau nggak besok malam ya.
Kamis malam, Presiden akan mengundang Ketua Umum dan Sekjen Partai.
Karena hari Jumat adalah sudah hari terakhir mengenai hari Jumat mendaftarnya jam berapa nanti Presiden yang tahu.
Yang jelas sebenarnya nanti satu hari sebelum hari Jumat sudah bisa diketahui.
Karena kan ketua umum dan sekjen partai pendukung itu harus tanda.
Tangan siapa yang mau didukung. Kita lihat presiden dan wakil presiden.
Dan itu apakah jumlah partai pendukungnya 9 atau 10 kan gitu.
Pokoknya lihat aja nanti yang mendukung Pak Jokowi 9 atau 10 partai.
Ya putusan, kalau putusan MK nggak putus-putus masa kita tunggu terus.
Kan waktunya sudah mepet ini. Ada semuanya solid ini disinggung Golkar, Golkar lagi sama Presiden Pak Airlangga. Atau menjadi sosok yang religius ataupun profesional yang akan mendampingi Pak Jokowi begitu.
Sosok yang bisa diterima oleh rakyat Republik Indonesia.